Inilah rumah mewah milik Indra Kenz, tersangka kasus dugaan penipuan investasi bodong binary.
Option melalui aplikasi Binomo. Rabu siang, tim Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus.
Bareskrim Mabes Polri menyegel rumah mewah di Jalan Saroja nomor 2, Kompleks Cemara Asri,
Kecamatan Percut Seituan ini. Di media sosialnya, tersangka Indra Kenz menyebut rumah ini bernilai
Miliar rupiah. Selain rumah mewah di Jalan Seroja, tersangka juga memiliki rumah lainnya.
Di Jalan Blueberry, masih di kawasan kompleks yang sama. Rumah di Jalan Blueberry ini pernah
Disebut tersangka bernilai 5 miliar rupiah. Rumah ini juga telah disegel tim Direktorat Tindak
Pidana Ekonomi Khusus. Sementara aset milik Doni Salmanan saat ini masih belum disita aparat.
Meski Doni Salmanan sudah ditetapkan menjadi tersangka dalam kasus penipuan berkedok trading.
Binary option melalui Quotex. Aset rumah mewah milik Doni Salmanan diketahui berada di kawasan
Kota Baru Parahyangan, Bandung Barat. Iqbar Firdaus, pengacara Doni, mengungkap aparat kepolisian belum
Menyita aset rumah milik Doni Salmanan dan baru menyita sebuah handphone milik Doni saja. Iqbar.
Mengungkap jika Doni Salmanan tidak menghilangkan barang bukti dan mengikuti proses hukum yang
Berjalan. Tim Liputan CNN Indonesia.